Foto karya Joshua Irwandi ini seketika viral dan jadi perbincangan di masyarakat.
Foto ini menunjukkan bagaimana rupa jenazah pasien COVID-19.
yang terbungkus plastik sebelum dimakamkan dengan protokol COVID-19.
Dalam keterangan unggahannya di Instagram.
Sang fotografer berharap foto tersebut bisa jadi pengingat bagi siapa pun yang melihat.
Bahwa pandemi belum berakhir dan kita semua tengah berjuang memeranginya.
Dosen epidemiologi Universitas Indonesia Triyuni Miko Wahyono mengungkapkan,
Foto hasil jepretan Joshua Irwandi yang viral di media sosial seperti nyata.
Berdasarkan protokol kesehatan, jenazah COVID-19 dibungkus plastik.
Hal ini bertujuan agar cairan dan debu yang menempel tidak tersebar ke orang lain.
Terutama petugas medis.
Baju terakhir yang dipakai orang yang meninggal karena COVID-19 pun tetap dikenakan dalam pemandian jenazah.
Kemudian dibungkus dalam keadaan basah setelah dimandikan.
Dengan tidak mengurangi risiko, maka kemudian jenazah disemayamkan dengan protokol COVID.
Dilapisin plastik, kemudian dimandikan.
Kemudian dimandikan itu sekedar mensalati sebagai jenazah muslim.
Kemudian selanjutnya dengan baju-baju yang saat dipakai ya dibungkus dengan plastik dan dimakamkan.
Nah, itu tujuannya agar semua yang infeksius menjadi tidak menular kepada orang lain.
Ya, baik itu petugasnya maupun keluarganya.
Bahkan pada waktu dikebumikan atau dimakamkan itu nggak boleh ada.
Kalau bisa terbatas, ya, jadi nggak boleh ada keluarga yang banyak.
Kalau satu dua sih boleh.
Sejak diunggah 4 hari lalu,
Foto karya fotografer National Geographic asal Indonesia tersebut sudah disukai lebih dari 300 ribu pengguna di Instagram.
Tim Liputan CNN Indonesia.